Pertemuan-pertemuan itu kan bagus, sama dengan kami bertemu dengan rakyat.
Itu hal yang biasa di dalam politik untuk saling bertemu.
Ibu Ketua Umum juga.
Nah, bedanya kalau Ibu Ketua Umum bertemu dengan para ketua umum.
Itu tidak kemudian dalam pengertian untuk terbuka.
Beliau banyak melakukan dialog untuk bangsa dan negara.
Itu justru dalam suasana yang kontemplatif.
Itu yang membedakan.
Tetapi pertemuan yang ada di Hotel Dharma Wangsa.
Ya itu kita hormati sebagai bagian dalam tradisi demokrasi kita. Tapi PDIP diajak nggak, Pak? Ya kita kan PDIP diajak.
Kita kan baru mempersiapkan hari ulang tahun PDI Perjuangan.
Semuanya sibuk, hari ini aja ada 5 agenda.
Ada yang melobi untuk membangun kerjasama dengan PDI Perjuangan.
Karena kalau PDI.
Perjuangan bekerja sama dengan partai politik.
Kami ini taat asas.
Bahkan kami ini berbagi di dalam mengelola kekuasaan pemerintahan.